Tidak ada penolakan untuk saya.
Amar Mahendra kenapa harus ke sini juga ya?
Bukannya Amar itu berpihak ke Nino.
Tapi kenapa malah datang ke Andin?
Atau jangan-jangan Amar udah mau membela Elsa?
Tapi Elsa masih jadi pengacara.
Andin jadi nyelidikin.
Ya mungkin memang belum dikasih tahu.
Karena takutnya nanti Catherine mungkin shock.
Bu Andin pun belum cerita ke Catherine.
Waktu dia nengok Catherine kemarin.
Ya, mungkin ada baiknya seperti itu ya, Pak.
Karena yang terpenting sekarang adalah kesembuhan dari Bu Catherine.
Mungkin memang kita harus fokus dulu untuk kesembuhan total dari Bu Catherine.
Biarkan dia pulih.
Dan lakukan tahap selanjutnya.
Dan menurut saya.
Mungkin lebih baik.
Pak Angga atau Mbak Mice yang.
Menceritakan itu ke Catherine.
Ya, meskipun saya juga.
Catherine tahu kalau misalkan.
Dan Pak Chandra.
Ternyata sudah meninggal.
Lebih baik seperti itu kalau begitu.
Pasti papa sama Keisha.
Di sana seneng ya tadi kita nengokin.
Doa doa kita sampai ke sana ya.
Aku mau langsung ke kamar ya.
Aku capek banget.
Nanti aku mau mandi sekalian ganti baju.
Oh yaudah, oke.
bisa dibikin aja
Ini kan surat kepolisian.
Jangan sampai mama lihat ini.
Sa, itu surat dari mana? Dari.
Mungkin surat ini dikirim polisi buat Nino.
Gue harus memeriksanya.
Bukan bener buat Nino.
Untung aja mama gak ngeliat.
bukan bener buat nino
Atas laporan Elsa Nindita Andini Karisma Putri.
Aduh, ini kenapa harus dipanggil sih Ninonya?
Gue harus buang surat ini.
Jangan sampai ditemuin sama mama dan Nino.
Gue kan sempet nanya sama temen gue soal pengacara.
Apa dia bisa rekomendasiin sekarang ya?
Lebih baik gue langsung janjian.
Izinkan gue untuk ikut menyelidiki tentang kasus kecelakaan itu.
Gue ngelakuin ini semata-mata cuma buat Keisha.
Gue cuma takut nih ya.
Bisa aja Nino tahu kalau misalnya gue ayah kandung Keisha.
Terus dia dengan sengaja diam-diam melenyapkan Keisha.
Secara terencana. Aduh, Ricky, pemikiran kamu.
Terus kamu mau apa dari saya?
Minta bantuan apa?
Saya coba pikir-pikir dulu ya. Saya pengen lihat dulu kamu kayak gimana orangnya.
Yaudah kalau gitu gue permisi dulu ya.
Di lobi ada Pak Amar yang ingin bertemu sama Ibu.
Apa Bu Andin mau menemuinya?
Nggak, saya nggak mau ketemu sama dia.
Bilang aja saya sibuk ya.
Oke kalau gitu.
Saya permisi, Bu.
Bu Andin tadi baru aja bilang sama saya.
Beliau nggak mau ketemu sama Pak Amar.
Masih banyak kerjaan.
Oke, baik, Mbak Felis.
Ya udah, kalau gitu saya lanjut kerja lagi ya.
Maaf Pak, Bu Andin sedang tidak bisa bertemu dengan siapa pun.
Bu Andin sedang banyak pekerjaan.
Si pengacara itu.
Kira-kira si Amar di sini mau ngapain ya?
Sudah dibilang kalau Amar Mahendra sudah menunggu.
Tolong disampaikan kepada Ibu Andin kalau saya adalah orang yang menolong Ibu Andin.
Tidak ada penolakan untuk saya.
Amar Mahendra kenapa harus ke sini juga ya?
Bukannya Amar itu berpihak ke Nino.
Tapi kenapa malah datang ke Andin?
Atau jangan-jangan Amar udah mau memilih Elsa?
Tapi Elsa masih jadi pengacara.
Gara-gara Elsa laporin Andin ke polisi.
Andin jadi nyelidikin soal kecelakaan itu.
Ditambah Amar Mahendra.
Tapi gue masih belum tahu sih.
Ngapain Amar ke sini?
Tapi gue harus tahu.
Tadi saya perhatiin si Mas mondar mandir aja.
Udah beres belum urusannya sama Bu Andin?
Itu orang ditanya malah pergi.
Hari ini kenapa sih?
Ketemu sama orang-orang yang bukan aku harapin.
Sekarang Pak Amar.
Dan nampaknya Pak Amar masih menunggu, Bu, di resepsionis.
Soal meeting kemarin udah di follow up kan?
Ini untuk laporan dari unit marketing.
Pak Amar tidak mau pergi.
Beliau masih menunggu untuk bertemu dengan Ibu.
Ngapain sih dia?
Dan Pak Amar juga bilang.
Kalau dia salah satu yang menyelamatkan Bu Andin waktu kecelakaan.
dia bilang kayak gitu sama kamu